Kementerian Perindustrian terus mengembangkan kemampuan sumber daya manusia dan industri.
Dalam menghadapi revolusi industri 4.
Pada 2020 ditargetkan ada 1.000 teknopreneur di Indonesia.
Untuk itu, Kementerian Perindustrian melakukan kerjasama antar lembaga.
Untuk mewujudkan sumber daya manusia unggul. Puluhan startup baru dipamerkan di Balai
Diklat Industri Denpasar Bali Jumat pagi. Karya teknopreneur muda ini merupakan hasil binaan inkubasi bisnis yang tersedia di Balai Diklat Industri Denpasar. Selain startup bisnis, juga ditampilkan karya animasi serta hasil karya industri kecil dan menengah.
Ada di Balai Diklat di bawah naungan Kementerian Perindustrian. Hasil karya ini dipamerkan di hadapan perwakilan lembaga, instansi, serta mitra Kementerian Perindustrian.
Yang hadir dalam koordinasi dan sosialisasi program pengembangan sumber daya manusia.
Dan Balai Diklat Industri.
Dalam catatan Kementerian Perindustrian,
Kontribusi sektor ekonomi terhadap pendapatan domestik bruto nasional.
Dalam triwulan 2019, sektor industri pengolahan masih berada di peringkat pertama.
Sebesar 19,52%.
Demikian juga halnya dengan kebutuhan tenaga kerja industri.
Dari tahun ke tahun yang terus meningkat.
Pada Februari 2019, tercatat 18,23 juta tenaga kerja.
Bekerja sektor industri di Indonesia.
Kementerian Perindustrian menargetkan ada 1.000 teknopreneur pada 2000.
Dengan target pelatihan bagi 4.000 pelaku industri kecil dan menengah.
Hal ini sebagai upaya menyiapkan generasi unggul menghadapi revolusi industri keempat.
Itu memiliki konsekuensi.
Dalam kajian yang kemarin sudah di ekspos oleh McKinsey.
Ada beberapa pos pekerjaan yang akan tergantikan.
Baik oleh mesin peralatan maupun oleh artificial intelligence.
Namun demikian akan ada pos-pos pekerjaan baru.
Yang diperlukan dan memerlukan sumber daya manusia.
dengan kita mendorong kita akan mencari penyelenggaraan
Mendorong, mentransformasi industri untuk siap dan beroperasi.
Di dalam skema 4.0 tentunya akan meningkatkan efisiensi dan produktivitas.
Dengan peningkatan efisiensi dan produktivitas ini,
Tentunya akan meningkatkan kemampuan mereka dan meningkatkan daya saing mereka.
Efisiensi yang menjadi inti dari revolusi industri apabila diterapkan.
Tentunya akan lebih meningkatkan pasar.
Lebih memperluas akses baik.
Produksi maupun pasarnya.
Guna mendukung sumber daya unggul.
Kementerian Perindustrian di antaranya telah mengoperasikan Makerspace.
Di tujuh balai diklat industri di Indonesia.
Yaitu di Medan, Padang, Jakarta, Yogyakarta, Surabaya, Denpasar, dan Makassar.
Setiap balai diklat memiliki spesialisasi kompetensi yang berbeda-beda.
Keberadaan Balai Diklat Industri ini pun membuat beberapa lembaga di Indonesia menjalin kerjasama.
Seperti yang dilakukan Badan Narkotika Nasional Badoka Makassar.
Dengan Balai Diklat Industri Makassar.
Di programnya Kementerian Perindustrian ini itu sangat bagus.
Mereka ada pelatihan, sertifikasi, dan penempatan kerja.
Dan itu saya berpikir bahwa mantan-mantan pecandu ini.
Apabila mereka tidak punya keahlian, selesai rehabilitasi.
Itu akan membuat mereka itu tidak ada yang bisa dibanggakan oleh mereka.
Nanti ujung-ujungnya akan menjadi lagi mereka pecandu lagi dan lain-lain.
Dan saya berpikir itu tidak bagus.
Dan juga akan menghabiskan juga uang negara untuk rehabilitasi mereka.
Apabila mereka kembali lagi menggunakan narkoba.
Kita kerjasamanya ini misalnya untuk pelatihan finishing furniture.
Kenapa mau kerjasama dengan BMN?
Pertama karena kan peningkatan kompetensi itu SDM-nya.
Kedua, ini mereka kan maaf ini yang sudah hampir keluar.
Artinya mereka direhabilitasi.
Pengguna narkoba itu setelah direhabilitasi sudah siap untuk keluar.
Itu sudah siap untuk keluar dan kita kerjasamanya untuk diklat finishing furniture itu.
Dan untuk penempatan kerjanya itu kebetulan sudah kerjasama dengan asosiasi.
Asosiasi yang akan menempatkan mereka setelah keluar dari rehabilitasi itu.
Beberapa daerah pun melirik keberadaan Balai Diklat Industri.
Selain akan bekerja sama dan mengirimkan sumber daya manusia untuk dididik dan dilatih.
Daerah lain pun berharap bisa dibangun Balai Diklat Industri di daerah-daerah.
Salah satunya di Papua.
Mempersilahkan masyarakat memanfaatkan pendidikan dan pelatihan.
Co-working space, ataupun inkubator bisnis yang ada di Balai Diklat Industri.
Masyarakat bisa mendaftar secara online.
Dan menuju Balai Diklat Industri yang memiliki spesialisasi kompetensi yang dicari peminat.
Tim CNN Indonesia, Denpasar, Bali.